Dan kini saatnya kita sampaikan informasi seputar Rona Ramadan yang kali ini kita akan mengajak Anda semua untuk berjalan-jalan ke Kota Lumpia, Semarang.
Wah, karena di sana ada dua masjid unik yang layak Anda kunjungi saat berada di Semarang.
Keduanya memiliki ciri khas tersendiri yang tidak dimiliki masjid-masjid lain di Indonesia.
Apa saja keunikannya? Ini dia liputannya untuk Anda.
Dari udara, bangunan megah di perbukitan yang dikelilingi hutan dan sawah ini jauh dari kesan bangunan masjid pada umumnya.
Padahal sebenarnya ini adalah Masjid Safinatun Najah.
Orang lebih mengenalnya sebagai Masjid Kapal Nabi Nuh.
Berlokasi di Desa Dadakan, Kecamatan Ngalian, masjid unik ini memang dibangun mirip seperti kapal.
Lengkap dengan dek, bahkan kolam yang mengelilinginya.
Masjid kapal ini seolah sedang mengapung.
Di atas air dan kemudian terdampar di atas bukit.
Sejak beredar di dunia maya, masjid tiga lantai ini langsung terkenal.
Banyak orang dari berbagai daerah datang untuk beribadah dan tentu saja berfoto di berbagai sudut masjid.
Kesannya ya sangat bagus ya, Mas, ya.
Kita bisa menikmati ini fasilitasnya, terus melihat pemandangan dari atas.
Mungkin apa namanya jamaahnya mungkin bisa menampung banyak orang.
Masjid kapal ini dibangun oleh Yayasan Safinatun Najat atau Kapal Penyelamat asal Pekalongan di atas lahan seluas 4 hektar.
Agar menyerupai kapal kayu, temboknya dilukis manual dengan tekstur kayu.

masjid ini juga memang berubah
saya sudah mencari tempat yang lebih baik
Di Jalan Gajah Raya Semarang tak kalah unik dan megah.
Selain koleksi Al-Quran raksasa tulisan tangan dan beduk raksasa.
Majt memiliki sejumlah fasilitas menarik.
Di halaman terdapat 6 payung hidrolik yang bisa membuka dan menutup secara otomatis.
Payung ini mengadopsi payung di Masjid Nabawi Madinah.
Ada pula Menara Asmaul Husna setinggi 99 meter yang dapat dilihat dari radius 5 km.
Di puncak menara dilengkapi 5 teropong pandang untuk menikmati indahnya kota Semarang.
Keseluruhan bagus masjidnya, seperti di Masjid Nabawi, Masya Allah bagus banget.
Saya dari Jakarta dan nggak nyesel datang ke sini. Pokoknya bagus masjidnya.
Masjid Agung Jawa Tengah dibangun selama 5 tahun dari 2001 sampai 2006.
Menelan biaya hampir 200 miliar rupiah, arsitekturnya merupakan gabungan dari tiga kutub berbeda.
Yakni arsitektur Jawa, Arab, dan Romawi.
Secara khusus, Masjid Agung Jawa Tengah juga menggabungkan arsitektur masjid-masjid.
Yang dibangun pada masa syiar Islam di Pulau Jawa.